Kembali lagi kami informasikan terkait dengan peristiwa bom atau ledakan maksud kami yang diduga bom.
Ledakan di Asrama Brimob, kita terhubung dengan Kabid Humas Polda Jawa Tengah, Kombes Pol M. Iqbal Al-Qudusi.
Pak Iqbal, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Pak Iqbal, boleh diinformasikan kepada kami update terbaru mengenai ledakan yang terjadi di asrama kepolisian di asrama Brimob Sukoharjo?
Jadi perlu kami sampaikan, Mbak, memang benar tadi jam 18.00 hari Minggu, tepatnya tanggal 25 September 2022, terjadi ledakan di Asrama Polisi Solo Baru.
Ini perlu kita luruskan, Mbak, bukan asrama Brimob, Mbak, tapi asrama polisi Solo Baru. Memang tempatnya berdekatan dengan Brimob.
Kemudian kronologisnya dan dugaan ledakan berasal dari sebuah paket yang diterima oleh korban.
Yang kebetulan korban atas nama Bripka Dirgantara, anggota Polresta Surakarta.
Boleh diulang pangkat, Pak?
Saat ini korban sudah dibawa ke rumah sakit. Baik. Dan dirujuk ke rumah sakit Moewardi Solo.
Itu aja, Pak.
Benar Pak Iqbal ya?
Pak Iqbal, apakah ada informasi atau kecurigaan dari sisa sisa ledakan dari kardus coklat tersebut?
Apakah ada yang bisa diidentifikasi siapa pengirim paket tersebut?
Sementara tim Jibom dan gabungan Polres serta Polda Jateng yang melakukan olah TKP, Mbak.
Nanti hasil olah.
TKP kita akan sampaikan, Pak.
Apakah memang itu berasal dari paket yang diterima oleh korban.
Apakah itu ada unsur ledakan yang diterima dalam paket itu ataukah tidak.
Sementara masih dalam olah TKP, Pak. Baik, polisi dan
Polisi dan penjinak bom sekarang saat ini berada di lokasi begitu Pak Iqbal ya.
Tapi kalau melihat kondisi korban.
Bisa dijelaskan kepada kami kondisi korban seperti apa?
Bisa terlihat seberapa serius ledakan ini terjadi?
Jadi kondisi korban ada berapa luka bakar, Mbak.
Di kaki sebelah kiri maupun sebelah kanan dan ada beberapa luka di sekitar kepala.
Tapi kondisi saat ini sadar, Pak.
Sadar ya.
Di ruang intensif Rumah Sakit Moewardi Solo.
Baik, berdasarkan saksi, seberapa kencang ledakan ini terjadi?
Baik, Pak Iqbal, berdasarkan keterangan saksi, seberapa kencang ledakan ini terjadi?
Baik, Pak Iqbal, kami mendengar suara.
Pak Iqbal, selamat malam.
Baik, nampaknya kita mengalami gangguan komunikasi.
Pak Iqbal, selamat malam.
Baik, nanti kita akan coba hubungi kembali ke tempat kejadian perkara dan kembali kami informasikan sebuah bom diduga meledak di Jalan Srikandi, Komplek Asrama Polisi.
Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah. Dan akibat kejadian ini, satu orang anggota polisi
Asrama Polisi, Kecamatan Grogol, Sukoharjo. Kejadian ini tadi diinformasikan.
Saya termasuk dengan kepala polisi setempat berlangsung pukul 18.00 petang tadi. Sebelumnya sempat.
Sekitar lantaran bunyi yang.
Dari tempat kejadian.
Dan hingga berita ini diturunkan belum ada statement resmi dari kepolisian.
Dan tadi disampaikan masih akan menyelidiki atau memeriksa dari tempat kejadian perkara.
Baru akan memberikan pre-statement atau pernyataan pers terhadap atau atas kasus ini.
Baik, kami terhubung kembali dengan Kabid Humas Polda Jawa Tengah,
Pak Iqbal, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Pak Iqbal, berdasarkan keterangan saksi, seberapa kencang, seberapa masif ledakan dari kardus ini?
Sementara tadi dari beberapa saksi sekitar radius 100 meter, Mbak, ada ledakan.
Kami mendapatkan informasi dari jurnalis kami di Solo.
Bahwa wilayah asrama polisi ini cukup berdekatan dengan permukiman warga.
Pak Iqbal?
Jadi dekat dengan pemukiman warga di sekitar Solo Baru, Mas.
Dan juga dekat dengan markas Brimob, benar?
Dan juga dekat dengan markas Brimob, betul?
Ya Mbak, dekat dengan Markas Brimob.
Namun itu adalah asrama polisi yang dihuni oleh beberapa anggota.
Baik anggota Polresta Surakarta maupun anggota Polres Sukoharjo.
Ada di situ.
Bagaimana kemudian pengamanan sampai saat ini?
Mengingat ini juga dekat dengan permukiman warga.
Ada ketakutan tersendiri oleh warga sekitar?
Sementara tim kami sedang bekerja, Mbak, termasuk juga olah TKP.
Dan mengamankan pengamanan di beberapa radius termasuk juga rumah-rumah warga, Mbak.
Sementara masih bekerja tim kami, Mbak.
Nanti setelah clear kita akan sampaikan.
Saat ini korban di rumah sakit.
Kita menunggu terus bagaimana perkembangan dari proses investigasi ledakan yang terjadi di Asrama Polisi Sukoharjo.
Kombes Pol M. Iqbal, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Ya Mbak, matur nuwun, Mbak. Ya Mbak.